Ini dari dunia sepak bola, sehari setelah tiba di tanah air.
Timnas Kebanggaan Indonesia, Timnas Sepak Bola Indonesia langsung menggelar latihan.
Di lapangan sekolah Pelita Harapan Karawaci, Tangerang, Jumat sore.
Dan latihan ini digelar untuk persiapan menghadapi Thailand.
Pada putaran pertama final Piala AFF yang akan digelar pada 14 Desember nanti,
Di Stadion Pakansari Cibinong, Jawa Barat.
Dalam latihan tersebut, pelatih Alfred Riedl hanya menginstruksikan para pemain.
Untuk latihan fisik ringan dan kekompakan tim dalam pertandingan.
Masih lelah usai bertanding dalam perpanjangan waktu saat menundukkan Vietnam jadi pertimbangan.
Riedl optimis Indonesia dapat membalikkan keadaan saat bertanding melawan Thailand.
Dalam laga final Piala AFF 2016 nanti.
Dalam latihan tersebut,
PSSI Edi Rahmayadi hadir untuk memompa buah Salosa CS dalam menghadapi Thailand nanti.
Apalagi Edi menjanjikan bonus untuk para atlet.
Pasti mendoakan mereka berkiprah, mereka bertarung di lapangan hijau.
Tanggal 14 di Pakansari dan tanggal 17 di Bangkok.
Itu yang saya sampaikan, mari kita bertarung sportif.
Bahwa Garuda di dada.
Bonus nggak usah diomongin, itu sudah kepastian dan pasti oleh.
Kalau kita punya, ya bukan bonus namanya ya.
Bonus itu kewajiban.
Tim nasional Indonesia dijadwalkan akan menjamu Thailand terlebih dahulu dalam final Piala AFF 2016.
Laga akan digelar pada 14 Desember di Stadion Pakansari, Cibinong, Jawa Barat.
Selanjutnya, tim Garuda akan bertandang.
Ke Thailand pada 17 Desember untuk putaran final kedua.
Dodi Wahyudi, Tangerang.